Sekitar 30 orang relawan dari Wihara Dharma Bakti Jakarta Barat.
Sibuk mempersiapkan makanan berupa takjil.
Jelang waktu berbuka puasa pada Kamis sore.
Hidangan berbuka puasa disajikan di halaman wihara tertua di Jakarta ini.
Untuk masyarakat secara gratis.
Tak hanya untuk yang berpuasa saja.
Masyarakat non-muslim yang membutuhkan juga diperkenankan datang.
Paguyuban Wihara rutin menggelar kegiatan ini tiap Ramadan.
Sejak tahun 2017.
Ini kegiatan ini kita rutin lakukan mulai dari tahun 2017.
Karena pandemi tahun 2020 dan 2021 kita tiadakan.
Mulai tahun ini kita adakan lagi.
Tujuan kita hanya dalam bulan suci Ramadan ini.
Karena kita saling toleransi sesama umat beragama.
Jadi kita Vihara Dharma Bakti adakan kegiatan ini.
Setiap harinya, relawan menyiapkan sekitar 200 piring makanan.
Namun jumlah ini bisa juga ditambah tergantung keramaian masyarakat yang datang. Ya.
Jadi makanan yang disajikan dalam kegiatan ini.
Merupakan makanan yang dibeli dari warteg-warteg yang ada di sekitaran vihara.
Tujuannya agar para pedagang yang ada di sekitaran vihara tidak terganggu omsetnya.
Majalah Lohan.
Banyak masyarakat yang merasa terbantu dengan adanya kegiatan ini.
Saya suka-suka aja orang yang seperti ini.
Ya senang aja sama orang yang seperti ini.
Teman-teman, namanya anak saya kan namanya Solider. Ya.
Di sini ada makan di wihara yang ya kita ikut.
Saya bukan Muslim ya, saya Kristen.
Berkat ya, kalau Muslim kan berkah ya nggak. Ya saya ikut.
wihara dharma bakti yang telah berdiri sejak seribu enam ratus lima puluh ini

Membuka kegiatan buka bersama secara gratis hingga H-7 sebelum Idul Fitri.
Atau tanggal 24 April.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.